Hakim Pengadilan Negeri Medan, Jamaluddin, ditemukan meninggal dunia di dalam mobilnya di area perkebunan sawit Dusun 2, Desa Sukadamai, Kecamatan Kutalimbaru pada Jumat sore.
Ia ditemukan dalam posisi terbaring di tempat duduk belakang supir.
Jenazah almarhum Jamaluddin yang merupakan hakim Pengadilan Negeri Medan yang juga menjabat sebagai Humas Pengadilan Negeri Medan tiba di Rumah Sakit Bhayangkara, Kota Medan pada Jumat petang.
Almarhum Jamaluddin ditemukan meninggal dunia di dalam mobilnya di areal perkebunan sawit dengan kondisi bagian depan mobil penyok akibat menabrak pohon sawit.
Ketua Pengadilan Negeri Medan Sutio Jumagi mendampingi keluarga di Rumah Sakit Bhayangkara mengatakan pihaknya baru menerima kabar meninggalnya almarhum Jamaluddin sekitar pukul 18 waktu Indonesia Barat.
Sebelumnya, korban pada Jumat pagi sekitar pukul 7 masih terlihat datang ke kantor Pengadilan Negeri Medan.
Kalau yang Bapak dengar selain itu apa, Pak? Informasi.
Ya.
Nggak ada kita dengar apa-apa, yang jelas dia tadi pagi memang masuk.
Jadi kalau Oktober besok baru.
Dan nggak ada.
Keluar boleh.
Ketemu tadi, Pak.
Yang ketemu ada teman, saya nggak ketemu.
Usai evakuasi korban, pihak kepolisian langsung melakukan olah tempat kejadian perkara di mana airbag mobil telah aktif yang diduga akibat mobil yang menabrak pohon sawit.
Sementara Kapolsek Kutalimbaru AKP Bitler Sitanggang mengatakan korban ditemukan terbaring di tempat duduk belakang supir.
Kalau kondisi korban bagaimana, Pak? Yang Bapak lihat pertamanya, ada penuh luka atau gimana?
Nggak ada luka.
Dan korban di bawah tempat duduk belakang.
Belakang supir itu.
Dia ini sendiri atau sama siapa? Sendiri kita temukan.
Belum diketahui penyebab meninggalnya almarhum, namun dari hasil pemeriksaan sementara tidak ditemukan luka di tubuh korban.
Medan, Sumatera Utara.